Ini juga harus diberikan catatan.
Yang keempat, kerugian negara itu harus konkret.
Yang kelima, tidak diekspos ke media secara berlebihan sebelum kita melakukan penuntutan.
Ya, kalau salah benar.
Kalau nggak salah.
Saya kira lima hal ini yang sudah saya sampaikan setahun yang lalu.
Evaluasi perjalanan setahun ini, saya masih banyak sekali mendengar.
Masih banyak sekali mendengar.
Yang tidak sesuai yang saya sampaikan.
Kita harus mengawal pembangunan ini dengan sebaik-baiknya.
Di kabupaten, di kota, di provinsi.
Termasuk di pusat. Sehingga hal-hal yang
Masih banyak keluhan dari wali kota, saya masih banyak keluhan dari gubernur.
Nanti saya akan belak-belakan kalau sudah nggak ada media.
Saya kira itu sebagai pengantar yang bisa saya sampaikan.
Kami persilakan untuk para wartawan media baik cetak maupun elektronik untuk bisa meninggalkan ruangan ini.